Setelah dilakukan upaya pencarian selama sehari penuh,
Keberadaan Sertu Danang, anggota Satuan 81 Kopassus TNI yang hilang tercebur ke laut.
Saat latihan terjun payung akhirnya ditemukan dalam kondisi meninggal dunia.
Oleh petugas, jenazah korban langsung dibawa ke lapangan udara Ahmad Yani Semarang.
Untuk selanjutnya diterbangkan ke markas satuannya di Cijantung.
Keberadaan Sertu Danang, anggota Satuan 81 Kopassus TNI yang sudah meninggal dunia ini.
Ditemukan di bibir pantai Cipta, Semarang, Rabu pagi.
Kemudian jenazah dijemput dan dipindahkan ke mobil ambulans milik Kopassus.
Dan dibawa ke lapangan udara Ahmad Yani Semarang.
Untuk selanjutnya dibawa ke markas satuannya di Cijantung.
Pencarian Sertu Danang sejak Selasa terpaksa dihentikan pada sore harinya.
Karena sudah gelap dan cuaca yang kurang mendukung.
Sertu Danang dinyatakan hilang tercebur ke laut saat melakukan latihan pemeliharaan.
Dan kemampuan terjun payung di sekitar Pantai Marina Semarang pada Selasa pagi.
Latihan terjun payung itu diikuti oleh 11 anggota Kopassus.
Dan diterjunkan menggunakan heli Mi-17 milik TNI Angkatan.
Angin kencang membuat beberapa penerjun tak bisa menguasai payungnya.
Dan mendarat di luar titik yang ditentukan, yakni lapangan Pantai Marina.
Damar Sinuko, Semarang.